Halo sahabat Kompas TV, bersama saya Glory Oyong, presenter versi Artificial Intelligence.
Saya akan menyampaikan tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini, Selasa 2 April 2025.
Kita masuk berita pertama, Mahkamah Konstitusi menggelar sidang lanjutan sengketa Pilpres 2024.
Agenda sidang kali ini memeriksa saksi dan ahli dari pemohon Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Mahkamah Konstitusi menggelar sidang sengketa Pilpres untuk memeriksa para saksi dan ahli dari pemohon Ganjar Pranowo dan Mahfud MD.
Tim hukum Ganjar dan Mahfud menghadirkan 9 ahli dan 10 saksi dalam sidang lanjutan sengketa Pilpres ini.
Berita kedua, Menteri Pertahanan Prabowo Subianto telah melakukan pertemuan dengan Presiden China, Xi Jinping.
Dalam pertemuan tersebut, Prabowo sampaikan akan terus melaksanakan

Presiden Xi Jinping menerima Menteri Pertahanan Prabowo Subianto di Great Hall of the People in Beijing, China.
Dalam pertemuan bilateral, Menteri Pertahanan Prabowo menyatakan akan terus melaksanakan kebijakan Presiden Jokowi.
Dan berharap kerjasama Indonesia-China dapat ditingkatkan khususnya di bidang pertahanan.
Presiden Jokowi menunjuk Marsekal Madya
TNI Muhammad Tony Harjono sebagai Kepala Staf TNI Angkatan Udara.
Pergantian di pucuk pimpinan Angkatan Udara ini karena Marsekal Fajar Prasetyo akan memasuki masa pensiun pada 9 April 2025.
Koordinator Staf Khusus Presiden, Ari Dwipayana menyampaikan bahwa penunjukan Marsdiatoni tertuang dalam Kepres nomor 20 tahun 2000.
Yang ditandatangani 25 Maret lalu.
Kepres ini mulai berlaku sejak saat pelantikan yang akan diselenggarakan dalam waktu dekat.
Itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe.